Tuanku Patiraga, Tuanku Patiraga.
Bukankah kita sebaiknya kita segera mencari Ki Kalasrenggi?
Jadi, apa rencana tuanku?
Ah, Istana Pajajaran.
Jadi sebelum balas dendam kepada Ki Kalasrenggi.
Ada permusuhan apa?
Di antara Ayahanda Prabu Siliwangi dan juga Paman Patiraga.
Permusuhan yang sangat berat.
Karena ayahmu.
Lah.
Yang pernah meratakan.
Dan semenjak saat itu.
Patiraga bersumpah.
Akan meratakan kembali.
Ternyata aku sudah salah.
Paman Patiraga adalah pendekar yang baik.
Jadi kau yang membebaskan Patiraga.
Aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana ayahmu mengetahui?
Bahwa anaknya sendiri yang membebaskan musuh bebuyutannya.
Pajajaran tidak akan hancur.
Kau tidak tahu bagaimana kekuatan.
Patiraga Kian Santang.
Karena Patiraga.
Hanya dalam sekejap mata.
tidak ada yang bisa membatalkan
Aku.
Aku
Patiraga.
Tuanku Patiraga.
Mau ke mana?
Bukankah kita sebaiknya
Kita segera mencari Ki Kalasrenggi.
Ah!
Apa rencana tuanku?
Ah!
apa rencana tuan pak tiraga

Oh.
kita dapat pajajaran
Jadi sebelum balas dendam kepada Ki Kalasrenggi,
Tuanku lebih dulu.
Mau membalas dendam pada.
Bagus kalau begitu.
Tunggu apa lagi?
Dan lenyapkan Pajajaran dari muka bumi ini.
Kau.
aku
bagus kalau begitu
tunggu apa lagi
tunggu apa lagi
Kau belum tahu.

Paman Patiraga punya kekuatan yang luar biasa.
Aku harus memberitahukan tentang ini kepada Ayahanda Prabu dan juga Ibunda.
Aku harus pergi secepatnya.
Ajian Salasutraku menghilang.
Pasti karena ilmu karang yang tadi.
Sepertinya ajalmu sudah dekat.
Tidak mempan.
Ini pasti karena ilmu karang yang membuatnya juga kebal senjata.
Kalau aku tidak bisa membunuhnya.
Maka aku akan memaksa dia berbohong.
Darahnya tidak akan suci lagi.
Dan itu berarti.
Meskipun dia hidup.
Dia tidak akan berguna.
Ki Ratu Laut.
Thank you.
Aku akan menang.
Aku
Ini adalah Tuanku Patiraga.
Dia mencari Siliwangi.
Suruh dia keluar.
Jangan berani-beraninya kau membuat masalah di Pajajaran.
Raka Runting. Mahesa, Nyi Rompang, serang dia. Sandika Gusti Prabu.